Nggak diperhatikan kalau Susi nggak ikut.
Mohon izin yang mulia, kalau untuk isolasi itu mereka.
Misalnya Susi tidak ikut ya.
Jadi pertanyaan saya, kenapa Susi tidak ikut isoman di Duren Tiga?
Mohon izin yang mulia, sebenarnya kalau untuk isolasi adalah mereka sudah tahu sendiri.
Dan saya rasa waktu itu kalau tidak salah Susi sudah mau siap berangkat kalau nggak salah.
Berangkat ke mana? Ke Magelang.
Tapi dia nggak ikut.
Saya tidak perhatikan waktu berangkat.
Dia tinggal di Saguling dia.
Waktu saya mau berangkat isolasi saya tidak perhatikan, saya hanya memanggil Dek Ricky saja yang mulia.
Baik ya. Terus sampai di kamar, sampai Duren Tiga tadi kan kamu masuk kamar.
Setelah diantar tas sama si Kuat ya.
Dan mendengar ada suara tembakan.
Betul, Yang Mulia. Gitu.
Waktu mendengar suara tembakan itu, kamu ini ketiduran atau apa?
Atau gimana? Lagi asik-asik mau apa namanya, nyenyak atau gimana? Atau sada?
Waktu itu saya sedang tiduran di atas kasur di kamar, terus terdengar letusan, saya kaget, saya tutup telinga.
Bingung, kamu nggak keluar? Ada apa, Pak?
Saya takut yang mulia, sejak kejadian tanggal 7 saya selalu ketakutan.
Sudah ini ya, sudah nggak berani keluar ya.
Itu kamu tahu kalau itu suara tembakan dari sebuah pistol atau suara pistol. Tahu kamu itu?
Saya waktu itu hanya letusan, tapi sangat kencang sekali.
Kencang. Enggak. Itu kamu tahu enggak itu suara letusan pistol atau mercon?
Saya tidak bisa pastikan waktu.
Kita pastikan, tapi suaranya kencang ya.
Kencang, Yang Mulia. Nah.
Setelah suara letusan itu ya, itu kan kayaknya dor-dor gitu ya, membabi buta gitu.
Beberapa kali gitu, banyak.
Kali ya, banyak sekali ya.
Terus berapa lama kemudian baru suamimu datang ke kamar?
Tidak terlalu lama, Yang Mulia.
Setelah letusan terus tidak terlalu lama waktunya, terus ada yang membuka pintu, saya kaget, saya balikkan badan saya.
Ternyata suami saya.
Terus ada nggak?
Kamu tanya suamimu.
Ada apa di luar?
Itu manusiawi loh pertanyaan saya itu.
Kalau Pak Hakim mendengar mercon aja langsung keluar ke rumah, apa itu, apa itu, apa itu?
Langsung gitu, itu normal saja, refleks itu sebenarnya.
Ada menanya apa yang terjadi.
Mungkin saya lupa, tapi seingat saya memang saya hanya membalikan badan, lalu saya melihat suami saya membuka pintu dan mukanya panik.
Terus dia langsung rangkul saya begini, bawa keluar. Panik.
Ada nggak dalam pikiranmu bahwa kejadian itu ada hubungannya dengan ceritamu sama terdakwa Sambo?
Kamu pikirkan bahwa kejadian itu adalah ada hubungannya dengan ceritamu di Saguling terhadap Tidak.
Saya tidak pikir.
Nggak ada kepikiran ke situ.
Baik. Setelah keluar, apa yang kamu lihat di luar?
Saya tidak bisa melihat apa-apa karena suami saya memukul saya dengan kepala saya menghadap ke dada.
Cara bergerak kalian itu.
Jadi kamu itu mundur atau ke samping atau gimana?
Waktu gini ke samping. Samping.
Jadi kamu nunduk atau memejamkan mata?
Suami saya mengarahkan kepala saya menuju ke dadanya.
Ya. Ada lihat darah enggak?
Melihat darah, ada.
Tidak, Yang Mulia.
Tidak, Yang Mulia.
Tidak, Yang Mulia.
Tidak, Yang Mulia.
Saya melihat Deriki di garasi.
Terus kamu ke Saguling lagi ya.
Saya kembali ke Saguling.
Siapa yang ngantar?
Siap yang mulia.
Terus di Saguling apa yang kamu lakukan?
Biasa-biasa aja gitu.
Nggak ada istilahnya.
Suara apa itu tadi ya?
Saya juga kepala saya pusing sekali.
Nggak enak badan juga.
Siap, saya lagi tidak enak badan.
tidak enak badan ya
Saya hanya butuh istirahat.
Jadi saya langsung naik ke atas.
Saya ganti baju.
Kamu nggak ada nanya salah satu ajudan.
Apa yang terjadi tanggal 8 itu?
Saya tidak bertemu dengan ajudan sama sekali.
Bertanya loh, bertanya.
Tidak, saya tidak.
Siap.
Saya tidak bertanya juga.
Baru tanggal 9.